Sakit. Ngerti? Ku datang tanpa kau undang.
Karena ingin berikan kejutan tak terlupakan.
Tapi kini ku pulang bagi dibuang.
Tanpa ucapan selamat jalan.
Apakah ini akhir?
Sungguh ku tak mau.
Tapi sungguh kukhawatirkan.
Khawatir.
Ini serius kita pengen buru-buru ke bandara gini?
Iya, lo gak mau balik lagi ke Wulan gitu?
Ya buat ngeyakinin Wulan lagi lah, Roman.
Udahlah, Wulan udah dewasa.
Dia tahu mana yang terbaik buat dia.
Serah lo deh.
Eh, mau ke mana lo?
Itu buang sampah, buang sampah.
Kita ketemu dengan
Apa sekarang kita harus
Berpisah dengan berantem lagi, Lan. Al, gue emang berantem sama Roman.
Aja ke bandara. Gue masih ada urusan yang harus.
Gue selesain. Urusan apa lagi sih? Gak aktif lagi nomornya. Gimana coba gue mau ngeyakinin satu isi

Dia pasti dia patah hati ngeliat gue sama Ibu. Ini lagi. Nyokap.
Si Ibob pakai ngasih gue makanan depan umum. Mendingan gue buang aja nih makanan. Buang nggak ya? Aduh. Ah, jangan deh. Kesian, mamanya Ibob kan nggak tahu apa-apa. Dia
Kan gak tau kalau gue sama Ibob sebenarnya cuma pura-pura.
Kok gak ada sih?
Lo udah di Jakarta kan?
Apaan sih kok?
Kok gak di lift sih?
Jauh-jauh gue susul lo ke rumah Nilan.
Di sana kita malah berantem.
Kenapa selalu ada salah paham sih di antara kita?
Ternyata lo jahat ya.
Roman Arbani, bokap gue itu gak sakit.
Dia sehat-sehat aja.
Bahkan Kak Rahman sendiri yang bilang sama gue.
Lo lakuin ini karena lo cemburu kan sama Alva?
Gue
Kau tetap di sini.
Dan satu lagi.
Jangan pernah nyumpahin bokap gue sakit.
Ku datang tanpa kau undang.
Karena ingin berikan kejutan tak terlupakan.
Tapi kini ku pulang bagai dibuang.
Tanpa ucapan selamat jalan.
Apakah ini akhir?
Sungguh.
Aku tak mau.
Sungguh ku.
Khawatir.
Sebelum pulang makan dulu deh.
Di rumah pasti nggak ada makanan.
Ibu, saya mau pesen bakso satu.
Nasi rames satu.
Sama air mineral.
Tapi Neng harus bayar dulu.
Bu, di mana-mana itu orang dibikinin dulu makanannya baru dibayar.
Bukannya saya bayar dulu baru dibikinin makanannya.
Ibu nih ngaco deh.
Iya, ibu juga tahu.
Tapi Neng itu ibu perhatiin nih.
Dari kemarin kalau habis makan tuh kabur aja.
Aja.
nggak ada makanan
nggak ada makanan
nggak ada makanan
Ibu.
nggak ada makanan
Ibu nih.
Ya. Mirip.
jadi ibu malis deh
Ih, bukannya begitu.
Ibu tuh masih ingat sekali kalau kamu tuh kalau udah makan tuh terus ditagih.
Gak mau bayar maksud ibu.
Ibu udah salah keras lagi.
Udah Ibu jangan ngaco deh.
Udah berapa emangnya sih?
Ella ibu udah.
Ibu ini suka ngelucu ya.
Ya kali saya nggak mampu 12 ribu.
Lah, 12.000 doang mah.
Bu, gimana kalau goceng aja?
Saya benar-benar nggak punya duit nih, Bu ya.
Langsung aja nih Ibu ambil.
Pokoknya kembaliannya nanti buat ibu.
Gak usah dibalikin lagi ke saya.
Gak cukup.
Ah, udah aja.
Gak usah makan.
Saya nggak jadi jajan deh.
Ya udah deh.
Gak usah aja deh.
Belagu banget ya dikasih goceng aja.
Begini-begini kan juga duit.
Tapi kan bekal dari emaknya Bobby belum dimakan. Gue makan deh. Orang gak ada yang ngeliat ini daripada gue kelaparan.
Ntar di rumah.
Untung ada ini. Kalau nggak bisa kelaparan nih gue.
untung ada ini
kalau nggak bisa kelaperan nih gue
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.